Ya, itu merupakan bagian dari studi saya di PhD ini di VCA University of Melbourne.
Tapi juga dia memiliki trauma yang besar gitu.
Ya sebenarnya sih kalau rasa sih mungkin kurangnya.
Belajar dari sejak semula.